Partai Demokrat menjadi partai non-koalisi pemerintah yang mendukung Perpu Ormas.
Padahal Demokrat sejak awal mengambil sikap sebagai partai penyeimbang di luar pemerintahan Jokowi JK.
Manuver Demokrat belakangan ini menjurus seiring momen kedekatan dan sikap politik yang kian condong ke pemerintah.
Sejak awal Partai Demokrat memposisikan diri sebagai partai penyeimbang.
Namun belakangan manuver yang dilakukan elit Demokrat mencerminkan kedekatan dengan istana.
Berawal dari kedatangan Agus Harimurti Yudhoyono ke istana.
Mengundang Presiden Jokowi dan putranya Gibran untuk hadir dalam peluncuran Yudhoyono Institute.
Sikap Demokrat mendukung Perpepu Ormas semakin menjurus kedekatan dengan pemerintah.
Ditambah pertemuan antara Presiden Jokowi dengan Ketua Umum Demokrat SBY di Istana Merdeka.
Elit Demokrat mengaku nyaman dengan pemerintahan Jokowi.
Demokrat mengaku berusaha menjaga kemesraan dengan pemerintah.
Petinggi Demokrat bahkan mengisyaratkan membuka peluang mengusung Jokowi sebagai capres pada 2019.
Kemesraan itu kan harus dijaga bagi siapa pun.
Tidak hanya tokoh-tokoh politiknya saja.
Kemesraan pemerintah dengan rakyatnya juga harus dijaga.
Karena dukungan pemerintah itu datangnya dari rakyat.
Kemesraan Demokrat dengan rakyatnya juga harus terus di.
Karena Demokrat itu juga terlahir dari suara rakyat.
Nah, kami pun demikian.
Kami ingin juga menjaga kemesraan.
Kemesraan dengan pemerintah, kemesraan dengan fraksi-fraksi yang ada di DPR RI.
Kemesraan dengan teman-teman anggota fraksi Demokrat.
Meski sinyal kedekatan semakin menguat,
Partai Demokrat tetap bersikukuh menyebut posisi partainya sebagai penyeimbang di luar pemerintahan.
Namun elit Demokrat tetap mengisyaratkan membuka komunikasi politik dengan pemerintah.
Rifana Pratiwi, Jakarta.